Masjid Cheng Ho di Surabaya tidak hanya memiliki arsitektur khas Tiongkok.
Namun juga masjid ini ternyata juga yang dibangun untuk menghormati Laksamana Tiongkok yang Muslim.
Juga dikelola oleh Takmir dari keturunan Tionghoa.
Terlahir dengan nama Ong Sin Cui, Haryono sudah mualaf sejak 30 tahun yang lalu.
Islam dipilihnya karena memberikan ketenangan hati.
Dia mengaku beruntung tidak ada pertentangan sama sekali di keluarga besarnya.
Hubungannya dengan keluarga yang berbeda agama tetap harmonis hingga sekarang.
Pesan orang tua kepada saya ketika saya masuk Islam.
Orang tua saya memberikan pesan begini.
Jika kamu menjadi seorang muslim, jadilah muslim yang baik, muslim yang sejati.
Muslim yang benar-benar muslim, jangan muslim hanya namanya saja.
Sebagai takmir, tugas utama Haryono adalah memakmurkan Masjid Cheng Ho.
Menjadikannya sebagai pusat dakwah dan keilmuan.
Karena itu, kerap kali di sela tugas sebagai dosen,
Haryono menyempatkan datang ke masjid dan membuat taklim kecil bersama jamaah.
Biasanya tausiahnya adalah soal hubungan baik antar manusia tanpa memandang asal dan agama.
Dalam menjalankan agama Islam ini, dalam bermuamalah.
Di dalam hablum minallah, hablum minanas, hubungan kita kepada Allah, hubungan kita dengan sesama manusia.
Harus bagus, baik.
Yang terakhir adalah harus ikhlas.
Islam ini harus ikhlas.
Mengerjakan apa pun harus ikhlas.
Sudah 10 tahun Haryono Ong menjadi takmir di Masjid Cheng Ho.
Sebuah masjid yang didirikan komunitas Tionghoa Muslim untuk menghormati Laksamana Cheng Ho.
Jenderal Muslim Tiongkok dari dinasti Ming abad ke-15.
Bagi Haryono, masjid ini adalah simbol ukhuwah Islamiyah.
Persaudaraan antar umat tanpa memandang aliran dan mazhab.
Salah satu contohnya adalah pelaksanaan sholat tarawih di sini.
Jamaah ini menginginkan sholat tarawih di Masjid Cheng Hui yang 8 rakaat.
Tidak ada masalah.
Jadi tidak, jangan sampai antara 8, 20 itu menyebabkan perpecahan agama ini.
Menurut Haryono, saat ini ada 1.500-an Muslim Tionghoa di kota Surabaya.
Dia juga bersyukur keterterimaan mereka di masyarakat sangat mudah.
Ini menurutnya menunjukkan ukhuwah Islamiyah yang begitu nyata di kota Surabaya.